Sementara itu, posko pengungsian Desa Manggis masih membutuhkan bantuan.
Setidaknya ada ratusan pengungsi penghuni posko yang membutuhkan tambahan matras, tikar, juga bahan makanan untuk pengungsi.
Sejak status Gunung Agung dinaikkan dari level 3 siaga ke level 4 awas pada 27 November lalu,
Warga yang tinggal di zona merah Gunung Agung kembali diwajibkan mengungsi.
Salah satunya di posko pengungsian Desa Manggis.
Posko ini tadinya adalah pasar yang tidak difungsikan.
Kini tanah seluas 1 hektar tersebut dibuat bedeng dari triplek untuk menampung pengungsi.
Setidaknya ada 11 bedeng dan 258 kepala keluarga mengungsi di tempat ini.
Kita memahami hal itu, cuman dari pihak kami memberikan saran kepada pemerintah supaya lebih memperhatikan lagi.
Memberikan bantuan karena bencana alam seperti ini.
Kita tidak bisa menduga apa yang terjadi.
Yang jelas kami sebagai pengungsi pasti ada kekurangan dari segi makanan, logistik, itu mohon bantuannya begitu.
Sedikitnya ada 200 anak sekolah dasar dan menengah pertama dari berbagai daerah menghuni di posko ini.
Dan tempat ini memiliki lahan yang cukup luas untuk mereka bermain.
Posko pengungsian Desa Manggisi ini membawahi 12 posko lainnya.
Total pengungsi yang berada di tempat ini ada
900 pengungsi yang berasal dari desa-desa di zona merah atau radius 8 sampai dengan 10 km dari Gunung Agung.
Seperti Desa Bebandem, Wanagiri, Jungutan, Dude Utara, dan Dude Timur.
Koordinator Posko Desa Manggis Wayan Partika memaparkan.
Saat ini, pengungsi masih membutuhkan barang seperti matras dan kipas angin.
Kebutuhan logistik dan bahan pokok seperti sayur dan telur pun menipis.
Tadi yang saya ngambil di camat.
Cuman ada beberapa logistik memang sudah bisa realisasi.
Kecuali lauk pauk sama gini bumbu-bumbu.
Tadi pagi kan yang realisasikan itu dah matras, selimut, karpet, sudah.
Termasuk ember semuanya sudah.
Tinggal nunggu lauk pauknya sama mungkin bumbu.
Berdasarkan data Satgas Tanggap Darurat, total pengungsi yang tersebar di 211 posko.
Mencapai 55.700 pengungsi.
Pemerintah diharapkan lebih tanggap dan merata memberikan bala bantuan ke posko-posko.